Mengenakan alat pelindung diri lengkap, tim pemulasaran Posko Monas mengevakuasi jenazah seorang pria berusia 69 tahun.
Yang meninggal dunia saat menjalani isolasi mandiri bersama sang istri.
Saat dinyatakan terpapar COVID-19, warga Rusun Pondok Bambu ini diketahui memiliki penyakit bawaan hipertensi.
Masih di Jakarta, seorang lansia berusia 80 tahun yang tinggal di kawasan Gambir, Jakarta Pusat,
Meninggal dunia dengan hasil tes jenazah positif COVID-19.
Korban diketahui memiliki riwayat penyakit jantung dan pernah dilakukan tes antigen dengan hasil negatif.
Namun setelah diketahui meninggal pada Rabu pagi, tim kesehatan dari puskesmas kembali melakukan tes swab dengan hasil positif.
Jadi RT sendiri juga RW sendiri nggak tahu bahwa dia terpapar COVID.
Memang dari sisi pemeriksaan kemarin hasil swab antigen itu negatif.
Tapi setelah meninggal, ada pemeriksaan dari tim medis puskesmas, ternyata positif.
Lapor COVID-19 mengungkapkan selama Juni hingga 22 Juli 2021 ada 2.313 jiwa meninggal dunia saat melakukan isolasi mandiri.
Koinisiator lapor COVID-19 Ahmad Arif menyebut kematian pasien isolasi mandiri menjadi indikasi fasilitas kesehatan sudah kewalahan menampung pasien COVID-19.
Sehingga pasien bergejala.
Sedang sampai berat terpaksa isolasi mandiri.
Ini juga menjadi indikator bahwa ada sejumlah pasien yang tidak menyadari dirinya terpapar COVID-19 atau terlambat menjalani testing sehingga terlambat memperoleh penanganan fasilitas kesehatan.
Oleh karena itu, penting bagi pasien COVID-19 terutama yang melakukan isolasi mandiri untuk melaporkan diri ke Satgas atau RT RW setempat.
Hal ini untuk memudahkan pemantauan kondisi, memberikan akses obat, serta memudahkan upaya mendapatkan layanan kesehatan saat terjadi perburukan kondisi.
Selain itu, rutin melakukan evaluasi setiap hari.
Evaluasi dapat dilakukan dengan memantau gejala harian, suhu badan, serta rutin mengukur saturasi oksigen menggunakan oksimeter.
Dan bagi penderita komorbid, rutin lakukan pengecekan kondisi terkait dengan penyakit bawaan.
Seperti rutin mengecek tekanan darah bagi penderita hipertensi dan mengecek gula darah bagi penderita diabetes.
Selain menjaga kondisi fisik, menjaga kesehatan mental dan menjaga mood tetap positif juga tidak kalah penting.
Untuk membantu proses penyembuhan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.